Kan menjelaskan tadi sudah ada laporan kejadian ya di Duren 3 itu pada 8 Juli itu kan.
Saudara tahu itu CCTV yang ada di Komplek Duren 3?
Tidak mengetahui, yang mulia.
Yang benar sajalah saudara ini.
Tidak mengetahui yang mulia.
Tidak, Yang Mulia.
Jadi terkait apa CCTV itu dibawa situ?
Setahu saudara masalah apa?
Kami diperintah untuk mengambil, yang mulia.
Masa saudara tidak tahu itu sehubungan dengan hal apa?
Yang benar aja lah saudara.
Tidak mengetahui, yang mulia.
Jadi itu DVR CCTV.
Diversity di daerah mana gitu.
Pada saat itu hanya Kan waktu itu kan saudara pasti dibawa.
Mual itu ketika itu tuh kan.
Betul yang mulia.
Waktu olah TKP di rumah.
Kejadian itu kan?
Betul yang mulia.
Ya, kan saudara, siapa aja waktu itu?
tidak ada yang mulia
Beserta satu anggota iden dan dua anggota kami yang mulia.
nah waktu itu ada disebut oleh
Itu kan. Nah, waktu itu ada disebut oleh.
Cuk enggak ini yang di itu, yang di pos security itu, yang di Gapura.
Ya, kalau kameranya itu di gapura.
Ya, di pos itu ruang kontrolnya.
Untuk kata-katanya kami lupa yang mulia.
Yang kami ingat hanya DVR CCTV yang mulia.
Ya, dia yang di daerah mana?
Untuk itu seingat kami tidak disebutkan, yang mulia.
Kan waktu itu peristiwa itu di situ kan.
Kira-kira ada mungkin daerah lain lagi atau peristiwa lain?
Tidak tahu yang mulia.
nah itu makanya
Kami ingat hanya seperti itu yang mulia.
Label harus tentu dilabel.
Harus ada penyitaan.
Kalau memang itu anu, ya harus ada penyitaan, apalagi tindakan itu harus dengan berita acara.
Ya, itu tindakan administrasi kepolisian itu.
Tidak main serah-serah begitu aja kayak nyerahkan.
apa namanya beli goreng
Sedangkan beli goreng pisang aja sekarang pakai tanda terima, pakai resi.
Beli makanan pakai tanda terima sekarang, pakai resi.
Apalagi barang bukti terkait dengan anu.
Saudara biaya parkir aja pakai tanda terima kan?
Surat belanja anu aja juga pakai tanda terima, ada resi.
Masa barang bukti nggak pakai berita acara, nggak pakai anu.
Main serah-serahkan gitu aja.
Udah nggak benar begitu.
Mestinya kalau itu harus dilengkapi.
Ya, atau berapa saat kemudian dilengkapi.
Tapi saudara tidak tahu itu.
City TV, di versi TV yang di.
Duren 3 itu yang ada kaitannya dengan apa namanya kejadian itu.
Tidak mengetahui, yang mulia.
Kalau kamu Robiansyah tahu enggak?
Mengenai itu CCTV dari mana?
Ketika tanggal 10 diserahkan ke Polres.
Saya tidak tahu itu CCTV asalnya dari mana yang mulia.
Tidak tahu juga.
Tidak tahu, Yang Mulia.
Tapi balik ke Arsad dulu.
Kamu ada di ketika tidak kebuka itu kan?
Itu mau dibawa ke laboratorium forensik ya.
Betul, Yang Mulia.
Benar Cuk Potanto ada nelpon kamu?
Tidak ada, yang mulia.
Siapa yang diteleponnya?
Seingat kami AKP Rifaizal Samuel yang mulia.
Kami tidak mengetahui yang mulia.
Kan udah diserahkan.
Kami tidak mengetahui yang mulia.
Apakah dia tahu karena mau dibuka di forensik?
Kami tidak mengetahui, Yang Mulia.
Kan itu kan tidak kebuka. Apakah ada upaya kalian untuk membuka?
Kami tidak tahu, Yang Mulia.
Ini keteranganmu ada di sini katanya.
Ada di apa namanya?
Mau dibuka dibawa ke forensik, tapi kemudian Cuk nelpon.
tidak tahu ya muridnya
Yang kami rencanakan pada saat itu besok paginya akan dibawa ke laboratorium forensik.
Tapi ternyata diambil kembali, entah bagaimana prosesnya yang mulia.
Dibawa ke forensik itu untuk apa?
Untuk dicek yang mulia.
Dicek isinya yang mulia.
Isi tentang apa?
Apakah CCTV itu berfungsi atau tidak dan apa isinya.
Tentang masalah apa?
Nggak usah ditutup-tutupi.
Tentang kejadian yang di Duren 3 yang mulia.
Sebagai petunjuk kejadian yang di Duren 3 yang mulia.
Sebagai petunjuk kejadian di Duren 3.
Betul, Yang Mulia.
Iya, dalam hal apanya?
Jujur aja, saudara.
Hafal apanya?
Itu kan kamera CCTV.
Jadi dalam hal apa yang mau diambil dari Kecamatan TV itu?
Kan consumer TV banyak tuh, di sini juga ada, di sana, di mana-mana ada.
Nah, di situ kenapa dia yang itu diambil?
Apa kejadian itu yang mulia?
Iya, kejadian apa?
Terkait dengan kejadian terbunuhnya atau tewasnya Brigadir Joshua.
Betul yang mulia.
Dan kaitan itu ya.
Betul, yang mulia.
Itulah maka dicek ya.
Ternyata oleh anu kemudian di.
Mintakan lagi ya.
Betul yang mulia.
Saudara sempat tahu enggak apa isinya?
tidak tau ya muridnya
Sampai akhirnya saudara nggak tahu kan?
Tidak tahu yang mulia.